Pasca penahanan Ketua Umum Golkar Setya Novanto, penggantian Ketua Umum Golkar ini semakin bergema.
Penyelenggaraan Munaslup disebut-sebut akan terjadi dalam waktu yang dekat.
Salah satu calon kuat adalah Koordinator Perekonomian Partai Golkar yang juga menjabat sebagai Menteri Perindustrian Airlangga Hartarto.
Dan sudah hadir bersama kami Bapak Airlangga di Studio 2 CNN Indonesia.
Selamat datang, Pak, terima kasih sudah hadir di sini.
Pak Erlangga, sebelumnya sudah mendapatkan izin, benar bisa dikonfirmasi dari Presiden Joko Widodo?
Ya, alhamdulillah sudah diberikan kesempatan untuk.
Seperti apa ketika Pak Presiden memberikan mandat tersebut?
Mungkin pertama kita membahas Partai Golkarnya dulu.
Jadi yang pertama, konteks Munaslub ini akan dilaksanakan sesuai dengan hasil pleno DPP, yaitu setelah pra peradilan.
Nah, tentunya kita akan melihat hasil daripada.
mungkin pertama konteks munaslup ini akan dilaksanakan sesuai dengan hasil peradilan
Tentunya dalam proses tersebut nanti pengurus DPP akan juga membahas mengenai langkah langkah selanjutnya.
Termasuk penyelenggaraan munas tersebut, munaslup tersebut.
Ketika nantinya pra peradilan kalah begitu, jika nantinya kalah begitu.
Ini apakah ada skenario tertentu, Pak, yang sudah atau dipersiapkan oleh
Dalam rapat pleno kemarin, dalam salah satu butirnya mengatakan apabila beliau memenangkan pra peradilan.
Maka DPP akan meminta Bapak Ketua Umum untuk mengundurkan diri.
Nah, artinya kalau itu disampaikan oleh pengurus DPP, maka tentu langkah berikutnya kembali ke Munas luar biasa.
Oke, tapi seberapa genting sih Pak dalam tubuh Partai Golkar ini mengingat ketua umumnya sedang ditahan?
Ya, persoalannya kan memang dalam kondisi luar biasa.
Kondisi.
Ketua Umum Partai Golkar.
Sehingga dinilai ke depan itu untuk menghadapi tahun politik dan agenda agenda politik diperlukan kecepatan ataupun tindakan tindakan yang lugas.
Dan tentunya akan memberatkan posisi beliau karena beliau sedang menghadapi persoalan yang harus dihadapi secara pribadi.
Dengan demikian tentunya partai tidak ingin membebankan beliau.
Oke, dengan kasus ini begitu,
Anda secara sadar melihat ada keretakan antara fungsionalis dari Partai Golkar?
Partai Golkar tidak pecah.
Karena sebetulnya kan ini antar pengurus pleno sendiri yang kemarin secara bulat musyawarah untuk mufakat.
Bahwa proses ini akan ditempuh dengan musyawarah dan mufakat.
Dan saya tidak melihat akan adanya pertentangan ataupun perpecahan di dalam kepengurusan DPP yang ada sekarang.
Baik, tapi kemarin menurut
Pleno begitu ada 34 DPD yang setuju saja Setnov akan tetap menjadi ketua umum.
Menurut Anda seperti apa?
Ya, tentunya kita sudah melihat bahwa ada aspirasi yang menghendaki juga diadakannya Munas luar biasa.
Dan kedua, sudah ada keputusan daripada pleno itu sendiri.
Nah, tentu kita dan keputusan kemarin adalah daerah-daerah itu mendukung hasil keputusan daripada pleno.
Dengan demikian mekanisme yang ditempuh.
Adalah mekanisme yang sudah ditentukan dalam pleno kemarin.
Yaitu menunggu pra peradilan.
Kemudian selanjutnya baru mengadakan persiapan persiapan untuk Munas.
Oke, sebagai calon kuat apa namanya, ketua umum Partai Golkar ini, Pak.
Bagaimana Anda menyikapi dari kasus Setnov, kemudian apa yang akan dibenahi nantinya?
Secara kita Pilkada 2018 akan segera berlangsung begitu.
Jadi yang pertama tentu saat sekarang saya belum berkomentar mengenai itu.
Karena itu nanti sesudah.
Tidak ada komentar ya, Pak?
Ya, pada waktunya sesudah acara itu ada.
Tapi sudah bulat.
Calon kuat itu tergantung kepada usulan dari masing masing daerah.
Yaitu pemegang suara Partai Golkar.
Mereka lah yang akan menentukan siapa yang dianggap tepat untuk menakodai Partai Golkar.
Tapi sebelum kita ke pertanyaan tentang Setnov tadi.
Sebelum nama Anda digadang-gadangkan begitu, ada calon kuat juga Idrus Marham.
anda menilai apa
Idrus Marham ini seperti apa, Pak?
Idrus Marham sudah sebagai sekjen dan hari ini Pak Idrus menjadi PLT Ketua Umum.
Sesuai dengan keputusan daripada pleno DPP itu sendiri.
Dan tentu ini akan nantinya akan masanya itu akan sampai pra peradilan.
Dan selanjutnya nanti kita akan rapat lagi.
Ada anggapan juga banyak yang memilih Anda untuk jadi calon kuat.
Karena ternyata Anda berhasil memenangkan hati milenial ini, Pak.
Tapi nanti kita bahas kembali ya seperti apa lebih jelasnya.
Dan CNN Indonesia Newsroom akan kembali bersama dengan Bapak Airlangga Hartarto. Anda tetap bersama kami. Baik, Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom dan kembali kami berdialog dengan Bapak Airlangga Hartarto. Ini
Yang digadang-gadang sebagai calon kuat sebagai Ketua Umum Partai Golkar. Pak Airlangga, kita lanjut kembali begitu. Kalau tadi Anda sempat menyinggung.
Bahwa fungsionalis dari Partai Golkar ketika rapat pleno akan mengambil sikap-sikap yang lugas atau harus mengambil sikap-sikap yang lugas untuk menentukan.
Nasib partai selanjutnya.
Tapi kenapa harus menunggu lama?
Kenapa harus menunggu pra peradilan ini dilakukan?
Ya, ini namanya menenggang kemanusiaan.
Karena kita kan melihat bahwa kondisi ketua umum Pak Setia Novanto ini kan.
Sedang mengalami musibah.
Nah, tentu sebagai partai besar harus menghargai ketua umumnya.
Dan nuansa ini kita harus jaga.
Karena sebetulnya nuansa ini kan dalam tanda petik waktunya tidak lama.
Oleh karena itu keputusannya sudah ditegaskan bahwa setelahnya kita sudah sepakat dan bulat.
Menyelenggarakan munas luar biasa.
Apakah ini artinya ada peluang untuk Setnov tetap menjadi ketua umum Partai Golkar?
Sudah ada kesepakatan dari DPP.
Tentunya DPP perlu konsisten terhadap keputusan yang dibuat.
Tapi dari sisi aturan, apakah memang ini diperbolehkan begitu?
Keputusan itu kan secara kolektif.
Dan kolektif sudah mengambil keputusan pleno seperti itu.
Dan tentu sebagai partai kita harus ikuti.
Ketika kita berbicara Munaslup belum akan diadakan.
Euforia pilkada sudah mulai gencar untuk dilakukan.
Bagaimana sikap dari Partai Golkar?
Partai Golkar kan sudah mempersiapkan seluruh untuk pilkada-pilkada ini.
Jadi tentu proses itu tetap berlanjut.
Nah, ini 2018 akan menghadapi pemilu kada serentak.
Bagaimana Golkar melihat tahun pemilihan ini?
Tahun pemilihan kepala daerah yang akan berlangsung tahun depan.
Ya, tentunya Partai Golkar melihat bahwa pemilihan ini.
Satu hal yang memang merupakan kegiatan politik.
Ataupun demokratik yang penting.
Yang akan membawa Partai Golkar di.
Jadi itu tahap.
Olahraga ini namanya uji event.
Menjelang event di 2019.
Nah, tentu soliditas partai itu menjadi penting.
Jadi ini yang dilakukan untuk menjaga soliditas ke depan.
Dari kasus Setnov, apakah ini menjadi penghalang atau justru menurunkan elektabilitas?
Ya, mungkin kasus yang menimpa ketua umum ini merupakan tantangan bagi Partai Golkar.
Di mana sekarang tentu Partai Golkar harus memitigasi efek efek yang diakibatkan.
Oleh kejadian tersebut.
Apa strateginya, Pak, yang akan dilakukan Partai Golkar?
Mengingat kita tahu Partai Golkar merupakan salah satu partai terbesar di Indonesia.
Yang dikatakan sudah cukup solid begitu.
Dengan adanya kasus ini dan nantinya ada pemilu kada?
Strategi apa yang dilakukan, Pak?
Ya, pertama kita tunggu Munas luar biasa dulu.
Sesudah itu baru kita bicara ke depan.
Tapi informasi yang kami dengar begitu bahwa Bapak Presiden meminta Anda untuk menyiapkan langkah-langkah.
Untuk menyelamatkan partai ini, Partai Golkar.
Apa Pak langkah-langkah yang di
Itu nanti akan dibahas sesudah Munaslup ini berjalan.
Jadi tetap tidak ada kejelasan atau tidak ada informasi sampai dengan Munaslub akan dilaksanakan nanti.
Kita kan dalam partai ini ada prosesnya.
Jadi kita partai ini tidak bisa mendahului proses.
Jadi kita tunggu sampai proses ini berjalan.
Termasuk dengan informasi bahwa Anda akan menjadi pengganti dari Setia Novanto.
Ya, kembali lagi untuk pengganti itu melalui mekanisme yang ada dan.
Walaupun sudah dapat izin Pak Presiden.
Tergantung kepada pemegang suara.
Yaitu pemegang suara dari DPD tingkat satu maupun tingkat dua.
Kalau izin presiden itu adalah izin saya sebagai pembantu beliau untuk ikut dalam munas nanti.
Jadi izin itu yang diperlukan dari Bapak Presiden.
Pak, tapi bisa diceritakan kembali seperti apa sih Pak sekarang situasi
Di Partai Golkar, apa namanya, goyangkah begitu dengan kasus ini atau justru semakin solid?
Saya rasa empati dan simpati daripada kader terhadap kasus ini tinggi.
Jadi tentu soliditas juga diharapkan bisa ditingkatkan.
Seperti apa Pak cara meningkatkannya?
Ya, artinya ini semakin menyolidkan partai dan dengan mekanisme munas nanti.
Hal hal ini akan.
Sebelum Pak Setia Novanto menjadi tersangka untuk kedua kalinya begitu.
Apakah tadinya sebelum itu apa namanya?
Rencana Munaslup tidak terlalu menjadi agenda prioritas begitu?
Jadi ketika sudah jadi tersangka dua kali menjadi prioritas Golkar malah?
Jadi saya tidak mengatakan bahwa itu menjadi prioritas.
Tapi ini menjadi salah satu yang diputuskan di dalam rapat pleno yang terakhir kemarin.
Pandangan dari.
Tokoh-tokoh fungsionalis Golkar terhadap kasus Setia Novanto?
Ya, saya rasa pandangan-pandangan fungsionaris sudah disampaikan.
Oleh masing-masing fungsionaris di dalam media masing-masing.
Tapi kalau pandangan.
Saya tidak menyimpulkan.
Tidak mau berkomentar kembali ya Pak.
Tapi kalau komentar dari para fungsionalis ataupun pemimpin Partai Golkar terhadap Anda.
Yang digadang-gadang akan menjadi calon kuat. Seperti apa?
Ya, tentu juga itu tersedia di media.
Itu bisa dibaca.
Saya tidak akan mengomentari tentang diri sendiri.
Oke, karena ada anggapan Pak, saya baca di beberapa media online.
Anda ini cukup kuat karena ada kedekatan terhadap milenial.
Terhadap segmentasi yang cukup besar ada di media sosial.
Karena kita tahu kemarin Setia Novanto cukup mendapatkan tekanan di sana begitu.
Katanya Anda cukup dekat dengan teknologi juga, itu benar?
Ya, karena tentu background saya kan pendidikan teknologi.
Kemudian juga pendidikan lanjutan mendalami mengenai informasi teknologi.
Jadi tentu IT dan digital economy ini bukan sesuatu hal yang baru.
Oke, bukan sesuatu hal yang baru untuk Anda.
Tapi soal pencalonan ini tidak hanya ke presiden.
Apakah sudah mungkin Pak JK atau Pak Akbar Tanjung, Pak Luhut sudah tahu tentang informasi ini?
Saya selalu berkomunikasi dengan fungsionaris, apalagi senior senior dari Partai Golkar.
Seperti apa komunikasinya, Pak?
Ya, berkomunikasi dengan lancar.
Kapan terakhir komunikasi dengan pemimpin atau Pak JK misalnya?
Ya tentu komunikasi itu kan kita tidak dibatasi oleh ruang dan waktu.
Jadi komunikasi itu berjalan secara alamiah saja.
Apalagi dengan sekarang peralatan teknologi sudah banyak sekali.
Tapi mereka sudah merestui kah?
Kapan terakhir kali berbincang dengan mungkin
Pak Akbar Tanjung mengenai Partai Golkar saat ini situasinya?
Ya, sama juga Pak Akbar Tanjung kan dari setiap waktu berdiskusi mengenai apa pun yang terjadi dengan.
Ataupun mengenai keprihatinan di Partai Golkar.
Diskusi apa sih, Pak?
Atau mungkin wejangan apa yang diberikan oleh Pak Akbar Tanjung dalam menghadapi
Para senior itu kan mengendaki agar partai ini bisa melakukan konsolidasi dan bisa menyongsong agenda politik.
Jadi tentu masalah persatuan, masalah konsolidasi, dan masalah kesiapan untuk menghadapi tahun pemilu.
Ini artinya sudah ada komunikasi yang cukup lancar terhadap senior, bahkan junior sudah menyokong begitu.
Ini artinya sudah bisa dikatakan cukup bulat, tapi tetap ya tidak mau mengonfirmasi hal tersebut untuk menjadi ketua umum Partai Golkar.
Kita harus menunggu sesuai dengan jadwal.

Dari calon kuat kemarin yang juga digadang-gadang namanya selain Idrus Marham ada juga Ketua Banggar Aziz Syamsuddin.
Siapa yang paling kuat menurut Anda?
Calon mana yang cukup sulit untuk disaingi atau di.
Komentar.
Semua teman-teman saya, Pak Ajis, Pak Setia, Pak.
Seperti apa Anda melihat, Pak Aziz?
Ya, Pak Aziz kan salah satu tokoh muda di Partai Golkar.
Tokoh muda apakah peluangnya cukup besar?
Semua mempunyai peluang yang sama.
Semua berpulang kepada teman teman di daerah.
Tapi kalau kita berbicara soal dukungan Golkar begitu Pak, dukungan Golkar terhadap pemerintah saat ini ke depannya seperti apa Pak?
Dukungan Golkar terhadap pemerintah itu sudah final.
Jadi sesuai dengan Munas yang lalu bahwa kita akan mendukung pemerintahan Pak Jokowi JK sampai 2019.
Bahkan Partai Golkar sudah memberikan dukungan untuk Bapak Presiden untuk periode berikutnya 2019 sampai 2024.
Jadi itu prinsip yang diambil oleh Partai Golkar.
Siapa pun nanti pendamping.
Siapa pun nanti yang akan memimpin Partai Golkar.
Oke, baiklah. Pak, kita ke informasi atau kita ke pertanyaan selanjutnya begitu.
Dari rapat pleno, mungkin Anda sudah melihat, sudah mengintai begitu, siapa saja yang sepertinya mendukung Anda dalam memimpin Partai Golkar nantinya.
Sudah terlihatkah hal-hal tersebut?
Aspirasi sudah dikomunikasikan juga.
Jadi kelihatannya sudah terpetakan.
Sudah terpetakan. Petanya akan seperti apa, Pak, nanti?
Ya, pertanyaan nanti tunggu sesudah waktunya lagi.
Tentu kita tidak bisa mendahului sebelum proses proses itu dilampaui.
Oke, tapi Pak Wakil Presiden Jusuf Kalla begitu mengatakan bahwa syarat Ketua Umum Golkar adalah yang paling sedikit memiliki kesalahan. Benar?
Pertama yang dipilih ini kan kita bukan memilih nabi.
Kami memilih ketua umum Partai Golkar.
Masalah dosa itu kan catatannya nggak ada di kita masing-masing, catatannya ada di atas.
Jadi tentu ya itu kita lihat menjadi bagian daripada proses ini.
Tapi kan untuk meminimalisir hal-hal seperti Pak Setia Novanto ini, apa namanya, jadi harus check and recheck background.
Bagi Partai Golkar kita kenal yang namanya PDLT.
Jadi ada prestasi, dedikasi, loyalitas, dan tidak tercelah.
Jadi itu selalu menjadi kriteria untuk menjadi pimpinan di Partai Golkar.
Dan itu bukan hanya sekarang, tetapi ini sudah sesuatu yang secara berkala.
Jadi itu sudah menjadi persyaratan untuk memimpin partai.
Sudah ada persyaratan tertentu.
Tidak ada persyaratan.
Untuk jadi ketua umum. Tapi sebagai apa namanya, mengantisipasi nantinya ketika akan terjadi hal tersebut, Anda menjadi ketua umum akan merubah strukturnya?
kita tetap berhati hati
Kita tunggu sesudah Munas.
Kemudian ini kan ada kalau tadi Anda beranggapan Golkar sepertinya solid-solid aja. Masih.
Masih kuat gitu walaupun ada kasus Setnov menghadang.
Tapi kita tahu di berbagai media bahkan ada juga loyalis dari Pak Setnov, ada yang sangat kontra bahkan.
Bagaimana Anda menghadapi loyalis Setia Novanto nantinya?
Saya rasa di Golkar itu yang ada loyalis terhadap Partai Golkar.
Bukan loyalis terhadap Setnov.
Loyalis terhadap pimpinan itu suatu hal yang biasa.
Tetapi tentu semuanya orientasinya kepada menginginkan Partai Golkar ini besar.
Nah, oleh karena itu saya tidak melihat di sini ada dalam tanda petik faksi-faksi.
Faksi-faksi tidak ada menurut Anda ya?
Tapi tidak akan melakukan rekonsiliasi?
Seluruhnya kan tentu kita akan.

Kita harus menghadapi secara baik dan harus membangun optimisme kepada kader kader partai di seluruh Indonesia.
Jadi tentu kader-kader ini dalam menghadapi pilkada nanti, dalam menghadapi tahun politik harus punya semangat yang tinggi.
Oleh karena itu kita tidak bisa berpesimis.
Tapi ini artinya akan diakomodir nanti ketika masa Anda?
Partai politik itu membutuhkan kader.
Jadi semakin banyak kader semakin baik.
Jadi tentu kalau kita sudah punya kader sebaiknya semuanya direkrut.
Pak, bagaimana dengan Anda melihat kasus sekarang Pak Setnov sudah mengajukan pra peradilan ini?
Menurut Anda, apakah tetap juga Anda katakan optimis?
Ketua umum ini akan bisa melenggang?
Saya rasa kalau pra peradilan kan hak hukumnya Pak Setia Novanto.

Tentunya itu namanya upaya.
Best effort untuk menyelesaikan persoalan hukum.
Nah, selama itu menjadi haknya beliau, ya tentu kami berharap bahwa beliau bisa selamat dalam proses ini.
Anda mendukung Pak Setnov untuk selamat? Saya
Saya kenal baik Pak Setnov.
Jadi tentu saya sebagai sahabat, sebagai tahu keluarga dan yang lain, saya selalu mengharapkan agar beliau selamat.
Seperti apa Anda melihat Pak Setya Novanto?
mungkin dalam keseharian di luar partai
Mungkin dalam keseharian di luar.
Luar Partai Golkar.
Yang sangat friendly dan baik kepada semua.
Dan mempunyai pribadi sisi yang baik yang juga dan dengan keluarga kami juga sangat dekat.
Kalau secara integritas?
Biarkan bukan saya yang menilai.
Biarkan publik menilai dengan adanya pemberitaan beliau di media massa banyak sekali.
Ya, itu kami persilahkan kepada.
ya itu kami persilahkan kepada publik
Menjadi fokus perbincangan di Partai Golkar?
Kita Partai Golkar biasanya tidak membicarakan individu per individu, kita lebih bicara mengenai.
Tapi individu ini ketua umum, Pak.
Ya, artinya kita tidak bahas hal-hal semacam itu.
Tidak dibahas hal-hal semacam itu.
Jadi membiarkan pemberitaan yang ada, yang penting bagaimana Partai Golkar ini tetap berdiri kokoh.
Pemberitaan itu kan domainnya media.
Kita tidak bisa mengintervensi apa yang media lakukan.
kita tidak bisa mengintervensi apa yang media lakukan
Jadi bukan apa namanya, itu masing-masing media yang memberitakan.
Nanti saya akan tanya kembali karena kita harus jeda dulu.
Kita akan membicarakan soal persiapan 2019 lebih jauh lagi.
Tapi Anda tetap bersama kami di CNN Indonesian Newsroom.